Saudara, terima kasih masih di Kompas Siang. Jenazah anggota Satlantas Polresta Manado yang ditemukan tewas dengan luka di kepala di Jakarta tiba di kota Manado, Sulawesi Utara.
Jenazah langsung dibawa ke rumah duka untuk dimakamkan.
Kedatangan jenazah Brigadir RA disambut isak tangis keluarganya.
Sang istri terlihat syok dan tak kuasa menahan kesedihannya hingga tak sadarkan diri.
Rekan-rekan almarhum yang bertugas di Polresta Manado juga turut hadir di rumah duka di Kabupaten Minahasa ini.
Menurut rencana, jenazah akan langsung dimakamkan pada Minggu siang di pemakaman umum setempat.
Brigadir RA sebelumnya ditemukan tewas di sebuah mobil dengan luka tembak di kepala dalam sebuah mobil di Jakarta Selatan.